Kementerian Kesehatan melaporkan jumlah kasus difteri meningkat dibandingkan 2011 dan 2014 yang juga dianggap sebagai kejadian luar biasa.
Pihak Kementerian Kesehatan bahkan menyatakan ada kemungkinan penyakit difteri ini datang lagi karena imunisasi DPT ulang setiap 10 tahun sekali.
Ini tidak dilakukan oleh masyarakat sehingga ketahanan tubuh terhadap bakteri pun menurun.
Lalu seperti apa sebenarnya penyakit difteri dan apa saja gejala awalnya?
Saya ajak Anda untuk melihatnya lebih dekat mengenal penyakit difteri.
Difteri adalah penyakit atau infeksi dari bakteri yang menyerang selaput lendir, hidung, dan juga tenggorokan.
Nah, ini kadang juga bahkan mempengaruhi kulit karena pasien yang terkena penyakit difteri ini biasanya ada luka di kulitnya begitu.
Difteri tergolong penyakit yang sangat menular dan dapat mematikan.
Diduga mewabahnya penyakit difteri karena minimnya partisipasi imunitas.
Selain itu juga karena mungkin letak geografis yang akhirnya sulit untuk menjangkau layanan kesehatan di daerah tersebut.
Kita lihat selanjutnya, ini adalah gejala awal dari difteri yang dialami oleh penderita difteri.
Sebenarnya dapat dideteksi begitu sejak awal dengan adanya indikasi demam tinggi?
Ini yang lebih dari 29 derajat Celcius.
Kemudian nafsu makan yang memang dikatakan.
Kemudian badannya terasa lesu.
Kemudian nyeri saat menelan makanan.
Dan juga nyeri tenggorokan.
Jadi untuk Anda yang merasa sepertinya itu hal hal biasa, sakit wajar, sakit biasa gitu.
Cuma minum paracetamol atau antibiotik, sudah selesai.
Tapi harusnya diwaspadai begitu ya.
Kemudian selanjutnya gejala yang terlihat juga ada lendir di hidung yang berwarna kuning kehijauan.
Ini kadang-kadang rasanya sakit begitu dan juga disertai dengan darah.
Dan kemudian pada tenggorokan atau hidung ada selaput berwarna putih atau keabu-abuan.
Dan biasanya penderita juga mengalami pembengkakan pada lehernya atau disebut sebagai bull neck.
Dan selanjutnya imunisasi.
Dikatakan oleh Kementerian Kesehatan melalui websitenya.
Ini memang menjadi cara untuk mencegah penyakit difteri.
Difteri dapat dicegah melalui imunisasi yang memang dilakukan kurang dari 1 tahun.
Ini tiga kali.
Imunisasi difteri.
DPT, DT ataupun TD.
Jadi secara lengkap anak mendapatkan vaksinasi, imunisasi, dan ditambah dengan vaksinasi DPT yang memang wajib begitu?
Kemudian usia 1 sampai 5 tahun ada 2 kali imunisasi ulang.
Harus mendapatkan imunisasi ulang begitu.
Dan usia sekolah, imunisasi ulang program Bulan Imunisasi Anak Sekolah atau BIAS ini juga biasanya diselenggarakan oleh pemerintah.
Dan digalakan untuk memberikan vaksinasi secara massal.
Dan jika sudah dewasa, bukan berarti Anda tidak harus melakukan imunisasi atau terbebas dari imunisasi.
Ini yang mungkin banyak diabaikan oleh para orang dewasa yang sepertinya sudah tidak butuh karena sakitnya ya udah gitu.
Sakit biasa aja.
Sakit batuk, pilek, radang.
Tapi ternyata imunisasi DPT ini perlu dilakukan setiap 10 tahun sekali mengingat wabahnya bisa masuk kapan saja.
Dan kerentanan tubuh kita.
Terhadap bakteri DPT atau bakteri dari penyakit difteri ini bisa masuk kapan saja, termasuk Anda, orang dewasa.